Kita beralih ke informasi seputar korupsi.
Di mana kepolisian daerah Papua pada Senin sore menahan Bupati Biak Numfor.
Penahanan ini terkait kasus dugaan korupsi APBD Kabupaten Mamberamo Raya, Papua.
Dugaan korupsi terjadi saat Thomas menjabat Kepala Bagian Keuangan.
Pemerintah Kabupaten Mamberamo Raya.
Setelah diperiksa selama 2 jam,
Thomas Alva Edison Ondi akhirnya digiring penyidik Tipikor di Reskrimsus.
Polda Papua ke rumah tahanan Polda Papua.
Bupati Biak ini ditahan selama 20 hari ke depan.
Dan menunggu proses tahap 2 yaitu penyerahan ke kejaksaan.
Thomas diduga menyalahgunakan kewenangannya saat ia menjabat kepala bagian.
Keuangan Kabupaten Mamberamo Raya.
Ia diduga memindah bukukan kas daerah sejak 2011 hingga 2013.
Senilai 84 miliar rupiah ke rekening pribadi miliknya.
Dalam proses penyidikan,
Polda Papua juga telah melakukan pemeriksaan terhadap 27 saksi.
Yang terdiri dari pihak Satuan Kerja Perangkat Daerah.
Setda Kabupaten Mamberamo Raya dan Bank Papua.
Jadi Bareskrim sudah bersurat dan kami dapat informasi kita telah diizinkan untuk melakukan penahanan. Kira-kira gitu. Rencana ke depan berapa hari penahanan ini? Kalau tahanan pertama, kalau penyidik itu 20 hari untuk masa penyidik. Kan tahanan untuk penyidik itu memang demikian. Baru nanti perpanjangan.
Sementara itu, kuasa hukum Thomas Oni menghargai proses hukum.
Sehingga dirinya datang memenuhi panggilan penyidik.
Beliau kan menghargai proses hukum ya.
Karena itu jauh-jauh datang untuk siap hari ini untuk tahap 2 itu.
Tapi karena prosesnya ditunda ya kita tunggu kapan pelaksanaannya.
Belum ada informasi dari penyidik kapan di?
Belum, belum. Sampai hari ini belum ada ya.
Belum ada, nanti kita ikuti lagi kapan.
Selain menahan tersangka, polisi juga menyita
Satu unit rumah, 3 unit mobil, uang.
Dan sejumlah buku rekening tersangka di Bank Papua dan dua bank lainnya. Albert Matatula, Jayapura.